Ayo cepat dimulai.
Tenang, tenang, tenang.
Ayamku si Jalu.
Pasti kali ini akan menang.
Dan akan mengalahkan ayam.
Jangan banyak bicara.
Apa kalian tidak kasihan?
Suara dari sana.
Yang berteriak itu adalah ayah.
Mungkin aku salah dengar.
Tapi jangan-jangan.
Yang meminta tolong.
Mungkin karena dia terjerat oleh tali.
Ternyata kau terluka.
Aku akan mengobatimu.
Dan aku melihat ayam paman.
Terluka seperti itu.
Ada apa dengan ayam paman?
Tidak usah banyak tanya.
Itu bukan urusanmu.
Hari ini kau harus menang.
Apakah ayam itu akan diadu?
Banyak tanya kamu.
Cepat pergi sana.
Ini bukan urusanmu.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Ikat kepala ini ditemukan di luar kamar.
Gusti Prabu Anum Surawisesa.
Pada malam upaya percobaan pembunuhan.
Raden Walang.
Apakah ikat kepala ini milikmu?
Bahwa ikat kepala itu adalah milik diriku.
Ikat kepala itu.
Bisa didapatkan di mana saja.
Apa yang dikatakan Raden Walang Sungsang.
Tidak akan bisa.
Membebaskan dari tuduhannya.
Raden Walang Sungsang.
Kalau ikat kepala ini.
Di depan kamar keponakan tercintaku.
Nanda Prabu Surawisesa.
Raden Walang Sungsang.
Meninggalkan ikat kepalanya.
Nanda Prabu, mohon maaf.
Itu sudah menjadi bukti yang sangat begitu kuat.
Kalau Raden Walang Sungsang.
Nanda Prabu Surawisesa.
jika aku berniat
Jika aku berniat.
Untuk membunuh Rai Prabu Surawisesa.
Aku tidak akan meninggalkan ikat kepala diriku.
Bukankah bisa jadi?
Ikat kepala itu tertinggal tidak sengaja.
Jawaban Raden Walangsungsang.
Itu belum bisa membebaskan.
Aku sependapat dengan.
Raden Walang Sungsang.
Membunuh keponakanku tercinta.
Nanda Prabu Surawisesa.
Bahwa aku berada di luar istana.
Di mana Raden Walang Sungsang?
Nimas Pawitra bersama Raden Walang Sungsang.
Dikala kejadian upaya percobaan pembunuhan berlangsung.
Aku bersama Raden Walangsungsang di hari itu.
nimas pak witra
nimas pak witra
nimas pak witra
Mas.
nimas pak witra
Nimas Pawitra.
nimas pak witra
nimas pak witra
Nimas baru saja bersama dengan Raden Walangsungsang setelah malam hari.
Nimas Pawitra.
Dalam perjalanan pulang.
Persaksian seorang calon istri.
Tidak semudah itu bisa dipercaya.
Itu sangat begitu pasti.
Akan membela calon.
Ya, ayo cepat mulai.
Tenang, tenang, tenang.
Ayamku si Jalu.
Pasti kali ini akan menang.
Dan akan mengalahkan ayam.
Buktikan dulu.
Jangan banyak bicara.
Apa kalian tidak kasihan?
Kepada ayam-ayam itu.
Justru kami merawat ayam ini.
Dan memberi makan yang terbaik.
Dari kecil hingga besar.
Dan bahkan kami ajari mereka bertarung.
Apa itu tidak kasihan?
Lalu, dengan itu,
Mereka.
Demi kepuasan kalian.
Yang mereka derita.
Ayam ini aku yang merawat.
Jadi aku bebas sesuka apa pun.
Kalau Kisanak datang untuk menasihati kami.
Lebih baik pergi saja.
Ya, cepat pergi.
Aku hanya memberikan kalian.
Agar kalian tidak dihukum.
Di akhirat nanti.
kalian yang akan dihapus
Itu cuma bohong.
Sama dengan surga.
Hanya bohong belaka.
Jadi kau jangan cerita.
Surga dan neraka di sini.
Ayo pergi dari sini.
Udah, jangan hiraukan dia.
Lebih hebat daripada
Justru ayahmu yang lebih bodoh.
Sama sepertimu.
Dasar kurang ajar, berani kau denganku.
Kurang ajar kamu ya.
kenapa mereka yang berkelahi
Iya, kenapa mereka berkelahi?
Karena masalah ayam.
Tidak perlu menunggu lama.
Tampaknya mereka telah diadu.
Oleh ayah mereka sendiri.
Selama ini kau adalah tujuan hidupku.
Setelah kau mati.
Aku tahu-tahu lagi hendak ke mana.
Semuanya terasa hampa.
Apa yang Gusti Senopati lakukan di sana?
Kasihan sekali Gusti Senopati.
Pasti merasa sedih.
Akibat istrinya meninggal.
Kita jangan ganggu dia.
Biarkan dia sendiri.
Sebaiknya kita tinggalkan tempat ini.
tidak ada masalah
Aku
orangnya bisa terserah
Aku